Gangguan ada apaan? Nih, ngangkat ini bantuin, saya nggak kuat. Ngangkat begini aja.
Lah bocah ngapa jadi pada ngeletak di sini?
Udah kayak ikan tembang lagi dipanasin.
Bangun, bangun, bangun, bangun.
Nah, elah pakai dibangkitin segala.
Aduh, aduh, aduh.
Emang ini ada apaan sih? Ada apaan?
Mereka semua pada nitip barang belian buat besok camping.
Tapi kan kalau mereka semua nitip, saya yang pusing.
Ya, lah emang apa nggak pada beli sendiri aja?
Berarti kita semua diizinin dong ke warung Lilis sendiri.
Bukan begitu maksudnya.
Ya elah.
Kasian Pak Satpam.
Kita gimana?
Mana aku tahu.
kenapa dengan apa pak
Itu bocah-bocah pada mau ke warungnya si Lilis.
Memang siapa yang izinin mereka keluar, Pak?
Cuman pada mau nitip makanan aja.
Lah sangkanya mah saya yang ngasih izin.
Anak-anak semuanya sini.
Sekarang Ustadz tanya sama kalian.
Siapa yang izin kalian untuk keluar?
Nanti kalau ingin membeli untuk bekal ke sana.
Tunggu dulu aba aba dari Ustadz ya.
Itu masalah ustadz.
Kalian ngerti semuanya?
Sekarang kalian semua kumpul di lapangan ya.
Ayo, semuanya kumpul di lapangan dulu.
Yaudah Pak Satpam, saya ke lapangan dulu ya.
Main geradak geruduk.
Kan gue jadi karet.
Haikal ngapain ini di dapur?
Haikal duduk dulu.
Besok bawa bekal apa ya?
Ayam goreng enak tuh.
Alhamdulillah udah semua masuk lift.
Saya juga udah tenang.
Ini besok tinggal dibawa-bawa.
Pegel juga Pak De.
Apa yang mau dibawa?
Panjang amat.
Afwan, Pak Ustadz.
Afwan, Pak De.
Afwan Positi.
Asmanya pasti kambuh.
Afwan itu artinya maaf.
Ya kalau dari tadi kita tanyain afwan afwan aja.
Ini yang darurat.
Saya juga aus soalnya.
Yuk minum dulu.
sebentar sebentar sebentar
Kamu tadi mau ngomong apa dulu?
Afwan, Pak Ustadz Musa.
Ayu cuma mau kasih tahu aja.
Kalau para santri lagi keluar pesantren.
Emang ini jam berapa sih?
Maaf, Pak De.
Mau ke gerbang dulu ya.
Si Sobri lagi ngapain ya?
Kayaknya mau nangkep ayam deh.
Tapi kan itu ayamnya Pak Kiai.
Aduh, kalian sih berisik. Ayamnya kabur kan? Kamu ngapain sih? Itu kan ayamnya Pak Kiai. Aduh, nggak usah berisik deh. Udah sana sana.
Aduh, Sobri, Sobri. Assalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, para santriwan dan santriwati yang Ustadz sayangi, ya, kalian.
Memang besok akan camping dan membawa bekal, tapi tolong kalian harus tetap ikuti peraturan.
Ya, jangan keluar dari pesantren tanpa seizin dari murabi kalian ya. Kalian mengerti semuanya?
Sekarang kalian semua bubar, habis itu kalian siap-siap untuk sholat maghrib. Nah, setelah sholat.
Maghrib kalian semua ngumpul lagi di aula ya. Ngerti semuanya? Waalaikumsalam warahmatullahi.
Gimana Ustadz? Saya dengar mereka katanya mau keluar dari pesantren. Iya benar Ustadz, tapi alhamdulillah.
Sekarang udah saya tertibkan, Ustaz. Alhamdulillah. Nanti ada waktunya kalau mau beli perlengkapan buat.
Camping jangan sekarang, ini waktu jam berapa ini? Ayam siapa tuh? Sobri, Haikal sama.
Sekarang kalian boleh bubar ya ke kamar kalian masing-masing. Habis itu siap-siap.
Sholat maghrib. Oke, yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Saya mau yang itu dong, yang bulat-bulat itu tuh rotinya juga. Ini nih.
Satu. Nah, ini bulat-bulat itu tuh. Ah. Udah banyak nih. Terus lah juga nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.

Eh, ada Lukman, ada.

ini cuma beli makanan
Ini. Ini Pak.
Kita cuma beli roti itu. Kita beli makanan.
Lilin sama batu baterai.
Sekalian kalian beli tali ya 10 meter. Buat apa tuh? Buat ngikat kalian berdua biar nggak keluar pesantren. Gimana sih? Ini kan belum waktunya ini. Nanti ada waktunya kalian itu keluar bersama-sama untuk membeli segala keperluan camping. Sekarang Ustadz Musa mau tanya, siapa yang kasih izin kalian keluar dari pondok?

Makanya harusnya kalian pergi dengan seizin Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Tanggung jawab itu hanya untuk satu kesalahan yang kalian lakukan. Tapi kalau tanggung jenab, itu Pak Ustadz yang menanggung seluruh kesalahan kalian.
Oh gitu ya.
Nggak tahu, Ustadz juga ngarang.
Udah, itu kalian beli apa aja coba lihat.
Hati, hati, hati. Ini kita bawa ini.
Bulat ya nih. Itu apaan tuh?
Kita juga ada kacang tuh.
Oh, ada kacang.
boleh lihat kacangnya
Ini minta ya. Itu biar sekalian ya, Ustadz ya.
Sekarang kalian langsung balik ke pesantren ya.
Belum bayar, Ustadz.
Belum, mereka itu belum bayar.
Katanya Pak Ustadz yang bayar.
Jadi sekalian tuh maksudnya sekalian bayarin.
Bukannya malah pada rapi.
Malah pada ambak-ambakan.
Nyesel banget saya rasanya.
Baru juga nyiangin.
Buruan, ada apaan?
Ngangkat begini aja.
Hah, kabur lagi.